Kita langsung ke informasi mengenai pernikahan putri Presiden Joko Widodo.
Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution yang akan dilaksanakan bulan depan.
Membawa berkah bagi pengusaha kecil menengah di Solo, Jawa Tengah.
Keluarga Joko Widodo telah memesan setidaknya 70 pakaian tradisional Jawa atau beskap.
Kepada salah satu pembuat busana Jawa di Solo.
Keluarga Presiden Joko Widodo memesan 70 beskap warna hitam dan sikepan.
Atau rompi khas Jawa berwarna krem.
Pihak keluarga juga memesan 120 kain batik bermotif Jatikusumo.
Wahyu Dumulung, Wahyu Tumurun, dan Parang.
Motif-motif tersebut bermakna kebahagiaan dan sering dikenakan pada acara pernikahan.
Seluruh pakaian adat Jawa yang dipesan ini nantinya akan dikenakan oleh keluarga besar kedua mempelai.
Sejak prosesi siraman, akad nikah hingga resepsi.
Kurang lebih 70, diestimasikan 70 dan kemampuan saya 70 untuk satu.
Beskap sama sikepan.
Beskapnya hitam, sikepannya nanti krem.
Motifnya Jatikusumo, Wahyu Gumulung, Wahyu Tumurun, sama.
Barang. Itu memang permintaan atau memang?
Dan saya.
Sugiyatno sudah biasa menerima pesanan busana tradisional Jawa dari presiden.
Sejak Joko Widodo masih menjabat sebagai wali kota Solo.
Ia juga yang mengerjakan pakaian seragam adat Jawa untuk pernikahan anak sulung Jokowi.